Untuk sementara, tugasku sudah selesai.
Kelak kita akan bertemu lagi, Cakataru.
Di saat kau sudah benar-benar menerima kehidupan barumu.
Aku hanya ingin menanyakan satu hal, Ratu Gendeng Permoni.
Karena aku tidak mengizinkanmu untuk menyentuhku, Jaka Tarub.
Kenapa Dinda melarangku?
Bukankah aku sudah menyampaikannya kepadamu, Jakataru?
Mulailah kehidupan baru.
Kamu.
Aku tidak mengerti, Dinda.
Maafkan aku yang sudah mengecewakan kamu.
Biarkan aku menebus semuanya.
Maafkan aku, Dinda.
Aku sudah memaafkanmu, Jaka.
Kalau begitu, kita bisa bersama lagi.
Iya kan, Dinda? Kita bisa bersama.
Tidak bisa, Jaka.
Dunia kita berbeda.
Hubungan kita adalah termasuk hubungan terlarang.
Sekarang terimalah permintaan Gendis.
Dia lebih baik untukmu, Jaka Tarub.
Mulailah kehidupan barumu.
Aku hanya meminta satu.
Jangan pernah kau beritahu Nawangsi kalau dia adalah putriku.
Karena suatu saat nanti itu akan menjadi derita untuknya.
Nawangsi adalah putri dari Gendis.
Putri seorang manusia.
Selamat tinggal, Jaka Tarub.
Kenapa kamu pergi ke laut?
Kemarin kamu pergi ke langit.
Kamu meninggalkanku, Dinda.
Kamu meninggalkanku.
Kenapa belum pulang?
Atau aku terlalu mendesak dia?
Kakang, dari mana saja kamu? Ini sudah malam, Kang.
Gendis, aku terima tawaran menikahimu.
Ya, mulai sekarang kita mulai hidup baru.
Terima kasih, Kang. Terima kasih.
Tapi Gendis, aku punya syarat untukmu.
Aku mohon pamit untuk pulang ke desaku.
Aku harus bertemu dengan orang tua angkatku untuk meminta restu.
Tentu saja, Kang. Tentu saja.
Ya sudah, kalau begitu aku titip Nawangsi.
Tolong jaga dia. Aku tidak mungkin membawanya.
Aku akan menjaga anak ini selayaknya aku menjaga anak kandungku sendiri.
Aku percaya padamu.
Syukurlah kau telah mengikuti petunjukku, Jaka Tarub.
Semoga dengan kehidupan barumu, kau memiliki takdir yang baik.
Semoga kau dan Nawangsi mendapatkan kebahagiaan.
Untuk sementara, tugasku sudah selesai.
Kelak kita akan bertemu lagi, Jaka Tarub.
Di saat kau sudah benar-benar menerima kehidupan barumu.
Bangun kalian semua.
Terlalu lama kalian mendekam di dalam penjara penguasa Segoro.
Dan terlalu lama.
Kalian disiksa oleh si tapak lamatan.
Kiri kalian semua sangat lemah.
Kalian semua tidak pantas.
Untuk menjadi bala tentara Segoro Kidul.
Kenapa kalian semua diam?
Kenapa kalian diam?
Ini waktunya untuk kita.
Latihan lebih keras lagi.
Agar kalian semua lebih tangguh.
Seperti dulu lagi.
Bangkit kalian semua!
Hidup bala tentara Segoro Kidul!
Hidup bala tentara Segoro Kidul! Hidup bala tentara Segoro
Lanjutkan latihan kalian.
Apakah tapak musti tidak terlalu keras, Yunda Manik?
Mereka baru saja merasakan.
Kesegaran udara di luar penjara.
Para lampor sudah terbiasa.
Latihan begitu keras.
Oleh karena itu,
Mereka bisa menjadi bala tentara yang paling kuat.
Di antara keraton-keraton lain.
Mereka sangat merindukan latihan yang begitu keras ini.
Tapi harus ada batasnya.
Mereka tidak boleh berlatih terlalu keras.
Kau harus memperhatikan hal ini, Cundemanik.
Sendika dawuh, Kanjeng Ratu.
Baiklah.
Cunduk.
sendiko dawah kanjeng ratu